Karakter wayang Kapi-Kapi ditampilkan dalam pagelaran event tahunan wayang Jogja Night Carnival pada Senin malam.
Peserta pawai yang merupakan warga kota Gudeg ini melakukan pawai dan berkostum wayang terbentuk atau berbentuk perpaduan bagian tubuh hewan.
Dalam memeriahkan puncak hari ulang tahun Kota Yogyakarta ke-206.
Ya, selain memperkenalkan wayang khas Keraton Jogja kepada masyarakat,
Momen acara tahunan ini juga untuk mendorong sektor pariwisata kepada wisatawan domestik dan juga mancanegara.
Ini dia pawai wayang Jaya Harima, karakter wayang dengan badan dan ekor kera berkepala harimau.
Ada pula atraksi wayang Kapisata Bali yang berbadan kera dengan bentuk ekor dan kepala ayam.
Selain itu, masih ada 12 karakter wayang kapi-kapi lainnya yang digelar dalam Wayang Jogja Night Carnival keempat di Kota Yogyakarta Senin malam.
Keseluruhan karakter wayang ini diperagakan oleh masyarakat.
Dari 14 kecamatan yang tersebar di kota Yogyakarta.
Berkonsep seni jalanan, Wayang Jogja Night Carnival keempat pada Senin malam digelar dalam acara puncak Hari Ulang Tahun Kota Yogyakarta ke-200.
Ringgit Wanara Kagungan Dalem Karaton Ngayogyakarta Hadiningrat atau Wayang Kapi-Kapi menjadi tema utama dalam pagelaran Kota.
keunikan wayang ini terdapat dari kota yang berbentuk ekor dan kepala ayam
Terletak pada bentuk perpaduan antara bagian tubuh hewan yang berbeda-beda.
Pawai Wayang Kapi-Kapi dimulai dari Jalan Jenderal Sudirman menuju ke Tugu Palpal Putih dan berakhir di Jalan Margo Utomo, Kota Jogja.
Ya, karena memang kita ingin mengenalkan wayang kapi-kapi yang selama ini belum go public.
Artinya banyak yang belum masyarakat mengenal tentang wayang kapi-kapi itu apa.
Sehingga kami perlu mengedukasi masyarakat juga bahwa di Yogyakarta itu ada yang kapi-kapi yang langsung dari Keraton Yogyakarta.
Pesertanya ada berapa banyak? Ada.
Kurang lebih 1.400 peserta dari 14 kecamatan.
Selain untuk memperkenalkan kesenian dan budaya asli Yogyakarta,
Pagelaran akbar di Kota Pelajar ini juga dapat mendongkrak jumlah kunjungan wisatawan domestik dan mancanegara.
Ini harapan kami bisa terus meningkatkan apresiasi kepada Kota Yogyakarta.
Meningkatkan kunjungan wisatawan baik itu dari dalam negeri maupun dari mancanegara.
Ekonominya, tentu harapan kami pertumbuhan ekonomi ini menjadi acuan bagi seluruh warga masyarakat dan juga bagi pemerintah.
Untuk pada akhirnya dengan pertumbuhan ekonomi yang bagus ini mampu mensejahterakan seluruh warga masyarakat Kota Yogyakarta.
Tidak hanya sebatas tontonan dan hiburan, wayang Kapi-Kapi juga syarat makna filosofi dalam kehidupan sehari-hari.
Mengajarkan manusia untuk saling mengayomi meski memiliki pribadi berbeda-beda.
Indrayani Laksmi, Denny Irvan, Yogyakarta.